Anda hobi berolahraga lari atau jogging?
Saat ini di pasaran banyak tersedia beragam merek dan jenis sepatu olahraga yang dapat dipilih.
Mulai dari sepatu merek impor dengan teknologi terkini berharga jutaan rupiah.
Hingga sepatu olahraga merek lokal dengan harga yang lebih terjangkau.
Kebetulan saya biasanya pakai merek impor.
Karena menurut saya dengan teknologi yang ada.
Merek impor itu sangat membantu saya pas lari.
Pertimbangannya sih yang nyaman dulu ya.
Setelah itu baru merek deh sama harga, harganya cocok di kantong.
Terus terang sih merek impor, Mas.
Oke, secara harga dia emang sih lebih mahal daripada lokal.
Tapi kenyamanannya satu, terus tahan lama sih.
Anggapan bahwa sepatu olahraga merek impor lebih baik kualitasnya dibanding merek lokal memang masih ada.
Padahal tidak sedikit sepatu olahraga produksi dalam negeri yang kualitasnya tak kalah dengan sepatu merek impor.
Mulai dari desain sepatu, pemilihan spesifikasi bahan,
Hingga teknologi carbon plate yang disematkan.
Semua dilakukan melalui proses riset mendalam selama berbulan-bulan.
Namun diakui masih ada sejumlah hal yang menjadi tantangan bagi sepatu-sepatu olahraga buatan dalam negeri.
Pertama memang untuk
Brand Indonesia tetap customer itu melihat harga dulu sih, Mas.
Jadi kita gimana ya? Kita nggak bisa seluas mungkin menciptakan produk sehingga terjadi harga yang mahal.
Nah, untuk brand Indonesia untuk mahal ini masih agak, orang masih agak sensitif dengan harga.
Nah, tapi juga kita harus bikin produk yang bagus juga nih.
Nah, tantangan kayak gitu sih, gimana sih cara enak, oh bagus, cuman tidak mahal.
Brand Indonesia juga masih harus bekerja.
Bekerja keras ya, meyakinkan customer bahwa kita tuh brand bagus loh, kita tuh kuat.
Apalagi termasuk Auto Side Running yang kita umurnya baru 4 tahun.
Itu melawan brand yang udah puluhan tahun. Itu challenge juga.
Kalau Ortus 8 memilih memproduksi sepatu olahraga dengan kisaran harga 499 hingga 999 ribu rupiah,
Merek lokal 910 bermain di kisaran harga 350 hingga 500 ribuan rupiah.
Bobot sepatu yang ringan untuk mengejar performa namun tetap memiliki durabilitas yang tinggi.
Menjadi acuan saat riset hingga ke proses produksi massal sepatu.
Teknologi kita itu yang kita godok itu teknologi.
Emang kadang-kadang banyak juga yang fail atau dalam arti kayak waktu kita tes nih.
Oh, ini kurang gini, dengan medan yang di Indonesia ini kurang mumpuni nih.
Dengan atlet-atlet yang di Indonesia, kebiasaan.
Atlet di Indonesia kurang cocok nih.
Akhirnya kita sesuaikan lagi tuh, Mas.
Dan segi bahan juga kita emang developnya itu berulang-ulang, Mas.
Dengan kualitas yang semakin baik,
Harapannya sepatu-sepatu olahraga merek lokal ini dapat menjadi alternatif pilihan.
Dan suatu saat nanti dapat bersaing dengan sepatu-sepatu olahraga merek impor.
Erlangga Wisnuaji, Nedi Pranedia,